Persiapan juga pemerintah sudah menerapkan ganjil genap untuk nanti menyambut Asian Games 2018.
Yang akan berlangsung bulan Agustus, bulan depan.
Betul, tapi ada juga ini persiapan yang justru salah kaprah dilakukan oleh warga.
Sebenarnya sih tujuannya baik katanya. Ini terkait dengan bendera.
Di mana warga Penjaringan Jakarta Utara membenarkan bahwa merekalah yang memasang bendera negara-negara peserta Asian Games dengan bambu.
Iya, tapi ini menjadi pro kontra begitu ya, karena bendera itu dipasang di Jalan Pluit Selatan Raya sebagai bentuk partisipasi masyarakat.
Yang ingin memeriahkan Asian Games 2018 karena bentuknya tidak tegak begitu dengan bendera Indonesia.
Dianggap itu menyepelekan begitu negara-negara yang ada yang mengikuti Asian Games 2018 ini.
Sejumlah warga kembali menata bendera yang terlipat yang terpasang di pagar pembatas Jalan Pluit Selatan Raya, Penjaringan, Jakarta Utara.
Warga setempat membenarkan merekalah yang telah memasang bendera menggunakan bambu yang diikat dengan kawat.
Mereka bermaksud ikut memeriahkan Asian Games 2018 yang akan dilaksanakan Agustus mendatang.
Bahwa bendera ini harus kita pasang, memeriahkanlah.
Memeriahkan ini negara kita lah.
Artinya jangan kita diam di rumah.
Artinya mohon semua saudara maupun pihak dari mana, kita marilah kita pasang bendera ini walaupun bambu tiangnya.
Jadi ini inisiatif warga atau?
tidak ada asiatif warga
Tidak ada inisiatif dari pejabat lain, tidak ada.
Lurah Penjaringan tidak melarang pemasangan bendera selama tidak mengganggu kepentingan umum.
Saya menyatakan pada prinsipnya tidak masalah selama tidak mengganggu.
Kemudian mereka pasang yang masih tersedia.
Tiba-tiba kemarin ya kemudian menjadi viral.
Padahal niatnya hanya untuk membantu meramaikan semangat Asian Games yang akan dilaksanakan lagi.
Sebelumnya, bendera-bendera ini sempat dicopot karena dikritik di media sosial.
Beberapa warganet mempersoalkan tiang bendera yang menggunakan bambu.
Namun, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan meminta bendera yang sudah dicopot dipasang kembali.
Bendera dengan tiang bambu ini dinilai gubernur sebagai partisipasi warga yang positif.
Fakih Haitami, Jakarta.
jangan lupa like share dan subscribe ya